Meski telah menerima penyertaan modal negara, justru kerugian yang dialami 6 badan usaha milik negara bertambah pada 2000.
Pemerintah mengalokasikan dana untuk PMN BUMN sebesar 64,8 triliun pada 2015.
Hal itu disampaikan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati saat membeberkan kinerja BUMN yang menerima penyertaan modal negara PMN pada 2015.
Sri menambahkan BUMN yang menerima PMN pada 2015 yang laba bersihnya naik pada 2016 sebanyak 26 perusahaan.
Lalu ada 9 BUMN penerima PMN yang laba bersihnya turun di 2000.
BUMN penerima PMN kerugiannya menurun di 2016, namun sayangnya ada 6 BUMN yang justru kerugiannya bertambah setelah menerima PMN.
Sri mengakui ada kejanggalan dari BUMN-BUMN yang kerugiannya bertambah.
Setelah menerima PMN.
Oleh karena itu pihaknya akan meningkatkan pengawasan kepada BUMN penerima PMN.
Yang merugi setelah menerima.
bumn menerima pmn
BUMN.
Sementara itu inilah BUMN.